Seorang remaja perempuan usia 16 tahun di Serang, Banten tak kunjung pulang sejak Senin 9 Januari lalu.
Keluarga menduga korban diculik.
Pasalnya korban sempat mengirim pesan suara melalui WhatsApp ingin pulang.
Namun setelah itu ponselnya sudah tidak bisa dihubungi.
Bahkan saat teman korban didatangi satu persatu.
Tak ada yang berkomunikasi dan bersama korban sejak Senin lalu.
Keluarga yang cemas kemudian melakukan pencarian mandiri dan melaporkan ke pihak kepolisian.
Ibu korban tak henti-hentinya menangis sejak kehilangan putrinya yang kini tidak diketahui keberadaannya.
Hari sampai sekarang, tapi belum juga ketemu gitu tuh, Bang, nggak ada wujudnya gitu.
Terakhir itu kemarin hari apa ya? Hari Selasa, WA-nya kan masih aktif tuh.
Tak telepon sama saya berdering, cuma nggak diangkat-angkat.
Nah, nggak lama dianya, "Mama, Tata pengen pulang."
Kan dia ngomongnya cadel tuh. Mama Tata pengen pulang kata gitu.
Barang tak telepon lagi sama saya, udah nggak aktif itu.
Pek aja mati gitu.
Kasus hilangnya korban kini masih dalam proses penyelidikan Unit Perlindungan Perempuan Polresta Serang.
Empat pelaku praktik tindak pidana perdagangan orang dengan dua di antaranya pasangan suami istri hanya bisa tertunduk.
Saat dihadirkan dalam gelar perkara di Aula Polres Metro Jakarta Pusat Kamis sore.
Para pelaku diringkus petugas karena kedapatan memperkerjakan 6 gadis belia sebagai pekerja seks komersial.
Dengan tiga di antaranya masih di bawah umur.
Praktik tindak pidana perdagangan orang terbongkar setelah petugas mendapat laporan dari salah satu korban pada akhir Desember 2022 lalu.
Semula korban tergiur.
Dengan iklan pekerjaan yang diunggah istri salah satu pelaku berinisial RY di media sosial.
Di mana menawarkan pekerjaan di sebuah hotel berbintang dengan gaji mencapai 20 juta rupiah.
Korban yang masuk perangkap akhirnya memutuskan menghubungi pelaku.
Namun korban dan lima gadis lainnya justru dijadikan PSK di sebuah apartemen di kawasan Cempaka Putih.
Berbekal laporan korban, polisi langsung melakukan penggerebekan di apartemen tersebut dan menangkap satu orang pelaku berinisial SPW.
Namun begitu sesampainya di apartemen JP, di sana sudah ditunggu oleh dua orang lainnya, yakni pelaku RD dan juga PT.
Ya, disampaikan pekerjaan yang harus dilakukan dan saat itu juga diminta untuk melayani tamu di tempat.
Kini polisi masih terus mengembangkan kasus tersebut guna membongkar sindikat tindak pidana perdagangan orang lainnya di ibu kota.
Akibat perbuatannya, keempat tersangka terancam hukuman 20 tahun penjara.